Pemerintah Indonesia mengutuk kekerasan yang dilakukan oleh kelompok bersenjata di Poso, Sulawesi Tengah.
Hal tersebut disampaikan Menteri Koordinator Politik, Hukum dan Keamanan Mahfud MD Rabu siang di kantor Kemenko Polhukam, Jakarta.
Mahfud MD juga mengatakan pemerintah akan terus mencermati kondisi di Poso.
Dan memerintahkan aparat penegak hukum meningkatkan pengamanan serta pengejaran terhadap kelompok teroris di wilayah Poso.
Politik ya, yang memang pemerintah mengutuk keras tindakan tersebut dan memerintahkan atau memerintah aparat keamanan dan aparat penegak hukum.
Untuk meningkatkan pengamanan dan pengejaran terhadap kelompok-kelompok teroris di wilayah itu.
Terakhir, pemerintah telah
Memberikan santunan dan dana kerahiman.
Kepada beberapa keluarga korban.
Yang menjadi korban tindak kekerasan dari.